Suasana indah seperti ini.
Tapi kita tidak bisa menikmatinya.
Benar, Gusti Prabu. Dan menurut hamba,
Arya Kamandanu tahu di mana dia Wijaya bersembunyi.
suasana indah seperti ini
Benarkah itu tadi hanya bunga tidur?
Tapi tampaknya itu begitu nyata.
Dwi Pangga akan semakin membenci Nari Rati.
Semua usaha Nari Rati untuk mulai mencintaimu.
Semuanya akan sia-sia. Ah.
Sedang apa Romo di luar?
Apa yang sedang Romo pikirkan?
Terbuang ke Sumenep dulu.
Romo begitu marah.

Kepada Prabu Kertanegara.
Romo menghormati dia sebagai raja.
Ingin berteman dengan Romo.
Jayakatwang berteman dengan Romo.
Hanya ingin memanfaatkan Romo.
Itu memang betul.
Memang raja yang tegas.
Ya memang keras kepala.
Tidak selicik dengan Jaya Katwang.
Akan aku tunjukkan.
Seberapa besar kekuatanku.
Ampun, Gusti Prabu.
Hamba tidak akan bertarung dengan Gusti Prabu.
Lakukan apa yang aku perintahkan.
Gusti Prabu salah paham.
Aku tidak mungkin salah paham.
Karena aku paham.
Setiap kata yang kau ucapkan tadi.
Yang hamba sampaikan bermaksud baik.
Hamba tidak ingin.
Kamu tidak ingin.
Singosari menjadi kerajaan besar.
Kamu terlalu merendahkan.
Aku dan Singosari.
Cepat, cabut kerismu.
Hamba bermaksud baik, Gusti Prabu.
Hamba tidak ingin bertarung dengan Gusti Prabu.
Tanpa mengurangi sedikit rasa hormat kepada Gusti Prabu.
Hamba menyerahkan diri.
Kalau Gusti Prabu ingin membunuh hamba.
Dan Gusti Putri Gari.
Seperti apa mereka? Mereka adalah
Besok Romo akan temui mereka. Romo akan membahas rencana penyerangan ke Kediri. Terima kasih, Romo. Suasana indah seperti
Tapi kita tidak bisa menikmatinya.
Gayatri masih merata.
Tapi kepergian ayahnya.
Saya sudah menemui Romo.
Siang ini Raden dipanggil Romo.
Ah.
Telik Sandi telah melaporkan.
Telah melihat Kamandanu.
Tapi bukankah Kamandanu
Sekarang terlalu kuat untuk kita.
kasar yang penting
Aku
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Sepertinya kita harus meminta bantuan kepada Gusti Prabu Jaya Katwang.
Ide yang bagus.
Matur sembah, Gusti Prabu.
Ada apa, Tong Bajil? Kau datang ke hadapan?
Begini, Gusti Prabu.
Kalau boleh, hamba ingin meminjam beberapa pasukan kepada Gusti Prabu.
Telik Sandi telah melaporkan bahwa salah satu pemberontak yang bernama Arya Kamandanu telah ditemukan.
Dan kami ingin menumpasnya, Gusti Prabu.
Benar, Gusti Prabu.
Dan menurut hamba, Arya Kamandanu tahu di mana dia Wijaya bersembunyi.
Akan aku perintahkan jaran guyang.
menangkap arya kamandan
Gusti Prabu.
Jadi paman sudah mengenalnya.
Ya, begitulah Kamandanu.
Sakauni pernah menolong guru kita.
Kita naik ke atas kapal.
Tapi entah ke mana kapal itu berlayar.
Bagaimana kau bisa lolos dari Kebo Mundaran?
Ceritanya cukup panjang.
Tapi singkatnya, aku bisa membebaskan diri.
Karena penjaga tahanan kerjanya cuma minum dan tidur.
Kamu sungguh beruntung, Kakang.
Kenapa kamu mau bergabung dengan pasukan Kediri?
Siapa bilang aku menjadi pasukan mereka?
Aku tidak pernah terikat dengan pasukan mana pun.
Untuk apa kamu mengincar nyawa?
Raden Wijaya.
Kenapa diam saja?
Apakah dia menolak cintamu?
Aku punya dendam dengan Dyah Wijaya.
Karena dia adalah ayahku.